Berbagai pelonggaran kegiatan masyarakat di Surabaya sudah diberlakukan.
Mulai dari sekolah, rumah ibadah, sampai area publik lainnya.
Meski masuk PPKM level 2, kasus aktif di kota Surabaya tidak bisa dikatakan rendah.
Data per 13 Maret 2022 tercatat ada 2.356 jiwa.
Bahkan pada 12 dan 11 Maret, angka kasus baru melampaui kesembuhan.
Pada 12 Maret, ada 192 kasus sembuh dan 242 kasus baru.
Lalu 11 Maret ada 222 sembuh berbanding 333 kasus baru.
Pemerintah kota Surabaya mengklaim pandemi saat ini sudah terkendali.
Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kota Surabaya, Ridwan Mubarun mengatakan.
Kasus harian terus turun.
Pemkot tetap akan melakukan sosialisasi dan penindakan berupa swab test bagi pelanggar protokol kesehatan setiap malam dan akhir pekan. Termasuk di kita.

Ketika kita melakukan swab hunter, melakukan tes ke masyarakat, banyak yang positif.
Namun 2 minggu berturut ini termasuk tadi malam minggu kemarin.
Dari 300 yang dites, hanya satu yang positif. Untuk.
2 tahun pandemi, situasi Indonesia saat ini masuk fase pemulihan ekonomi.
Kewajiban negatif COVID antigen dan PCR untuk pertama kalinya dihapus sebagai syarat perjalanan.
Sampai penerbangan internasional sudah dibuka tanpa karantina.
Hal ini dilakukan untuk memutar roda perekonomian.
Epidemiolog Griffith University Australia, Diki Budiman mengingatkan.
Aspek kesehatan harus menjadi penentu kebijakan.
Menurut Diki, ketika aspek kesehatan diabaikan,
Pemulihan yang dilakukan malah berpotensi memperparah situasi pandemi.
Klaim pemerintah terkait transisi pandemi menuju endemi.
Jangan sampai menjadi euforia sehingga lepas protokol kesehatan.
Ia mengatakan sampai saat ini status pandemi belum dicabut.
Dan tren penularan masih menunjukkan peningkatan secara
Global.
Pelonggaran yang dilakukan harus bertahap.
bahkan terukur, berbasis juga analisa risiko yang berkala.
Dan tentu dalam local context.
Disesuaikan dengan kesiapan masing-masing daerah.
Tidak bisa digeneralisasi.
Jadi ini juga jangan sampai menimbulkan euforia.
Yang menganggap bahwa pandemi sudah berakhir.
Tidak, pandemi masih ada dan pandemi masih berstatus.
Bahkan secara global.
Dalam skala yang sekarang sedang meningkat kasusnya.
Ditemukannya varian baru yakni BA2.
Yang menjadi subvarian Omikron juga patut diwaspadai.
Diki mengungkapkan varian ini bersifat lebih cepat menular.
Bahkan lebih cepat 4 kali dari Delta dengan viral load.
Kali lebih banyak daripada varian BA1.
Diki mengungkapkan varian ini bisa menimbulkan peningkatan.
Tingkat kesakitan dan kematian di sejumlah negara.
Tingkat kejenuhan publik.
Euforia, dan kebijakan yang terburu-buru.
Berpotensi memperburuk situasi.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.